Jika Anda penggemar James Bond, Jason Bourne, atau film tentang agen rahasia lainnya,
Anda tentu sering melihat penyadapan menggunakan teknologi canggih.
Kemajuan teknologi membuat banyak orang tidak menyadari betapa mudahnya informasi mereka dibajak pihak lain.
tentu saja siapa pun bisa mendapatkan komputer seseorang dan menceritakan kehidupan seseorang
Ponsel yang kita bawa ke mana pun pergi bisa menjadi mata dan telinga para peretas.
Ponsel berbasis Android paling mudah diretas karena memiliki banyak celah keamanan terbuka.
Salah satu cara untuk meretas ponsel Android adalah melakukan malware.
Muhammad Ali Syarif, seorang pakar keamanan cyber, akan membuktikannya untuk Anda.
Kami meminta Natya, rekan kerja saya, untuk memasang sebuah aplikasi portal berita palsu.
Aplikasi tersebut telah disusupi oleh malware RAT atau Remote Access Trojan.
Malware tersebut memungkinkan Ali Syarif mengakses mikrofon, isi SMS, lokasi, bahkan kamera ponsel yang terinfeksi.
Sekarang kita mau ngambil suara dari
Yang sudah terinfeksi malware.
Tanpa disadari Natya, suara percakapannya dapat kami dengar.
Kualitas suara yang kami dapat kurang baik karena koneksi internet lemah.
Setelah itu kami mencoba melihat SMS, kontak, dan lokasi melalui GPS.
kepon yang sudah terinfeksi malware
Selain
Itu, kita juga bisa merekam video dari handphone si target yang sudah terinfeksi malware.
Ini kita bisa memilih kamera depan atau kamera belakang.
Video dan audio yang kami dapat kali ini.
Kualitasnya sangat baik.
Program dari Android ini berjalan hanya jika si korban menginstal aplikasi APK.
Aplikasi APK yang si attacker buat gitu.
Jikalau korban tidak menginstal aplikasi tersebut, si korban juga tidak bisa menjadi target dari si attacker itu.
Intinya semua handphone Android.
Itu aplikasi malware itu.
Juga harus menginstal terlebih dahulu APK gitu ya.
Contoh mungkin yang lama.
Kayak aplikasi Pokemon Go yang sempat santer di tahun 2016.
Juga pernah disusupi oleh malware gitu.
Dengan semakin banyaknya aspek kehidupan yang beralih ke metode digital.
Serangan malware harus semakin kita waspadai dengan cara memasang antivirus.
Tidak sembarangan memakai WiFi publik dan tidak menginstal file yang mencurigakan. Danang Wisanggeni,